Seorang pria di Bandung nekat mencuri taksi dan berkendara melawan arus di Bandara Internasional Husein Sastranegara.
Setelah diamankan, pelaku mengaku depresi setelah lama menganggur.
Ia nekat mencuri taksi untuk transportasi pulang ke kampung halamannya di Pelalawan, Riau.
Aksi pencurian taksi terjadi di kawasan parkir Bandara Internasional Husein Sastranegara di Bandung, Jawa Barat, Jumat siang.
Pelaku nekat melarikan taksi yang tengah diparkir di area parkir khusus taksi Bandara Husein Sastranegara.
Pelaku langsung melarikan taksi curiannya dengan kecepatan penuh.
Meski sebelumnya seorang petugas parkir berupaya menghalangi dengan barier pembatas jalan.
Namun, pelaku justru melarikan taksi ke arah pintu gerbang pangkalan TNI Angkatan Udara yang merupakan jalan satu arah.
Pada saat kejadian, pelaku ini akan pulang ke Riau.
Sambil menunggu boarding daripada pesawat yang akan berangkat ke Riau.
Kemudian pelaku melihat satu buah kendaraan taksi.
Melihat pintunya terbuka dan kuncinya menempel di setir.
Pelaku kemudian menghidupkan mobil.
Membawa mobil taksi tersebut mengarah keluar Bandara Husein.
Aksi kejar-kejaran akhirnya terhenti.
Usai sebuah mobil menghentikan paksa taksi yang dikemudikan pelaku.
Pelaku yang tidak bisa melarikan
Akhirnya menjadi sasaran luapan kemarahan massa yang mengejarnya.
Pelaku yang datang ke Bandung untuk mencari pekerjaan sejak 2 pekan silam.
Mengaku depresi karena lama menganggur.
Ia nekat mencuri taksi sebagai alat transportasi pulang ke kampung halamannya di Riau.
Meski terbukti melakukan pencurian taksi.
Petugas mengaku tidak melakukan proses hukum lebih lanjut.
Hasil pemeriksaan kejiwaan di Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asih Bandung menunjukkan.
Pelaku mengalami depresi berat.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.